Materi ujian terdiri dari kemampuan dasar, kemampuan IPA, kemampuan IPS, dan kemampuan IPC atau campuran.
Abang udah sempat baca visi misinya Anies Muhaimin?
Nah, ini mungkin secara operasional nantinya hal-hal yang menyangkut moderasi.
Fokus di sana, lalu kita akan bangun dari desa dan merdesa, merdeka di desa.
Jadi kalau mandatori itu memang mestinya itu difasilitasi oleh negara.
Tapi menurut saya itu seharusnya bukan satu-satunya.
Memang akan sangat tergantung sama emosi kita, gitu ya.